Sekarang aku tahu rasanya dipisahin kayak gimana.
Gak enak banget rasanya.
Rasanya tuh kayak tersiksa hidupnya.
Mulai sekarang aku gak mau dipisahin sama kamu, Ri.
Kenapa sih kamu diem aja?
Harusnya kamu bahagia dong kalau kita sekarang tuh udah gak dipisahin lagi.
Aku bahagia kok.
Kamu bukan hanya akan membunuh adik kamu.
Tapi kamu juga melukai Mama.
Dan Mama gak akan pernah maafin kamu.
Kalau sampai Andi meninggal gara-gara pengkhianatan kamu ini.
Kamu itu diminta untuk menjaga Riri, Haris.
Bukannya malah hamilin dia.
Kakak macam
Kamu dengar ya.
Kalau sampai Andi meninggal gara-gara ini.
Mama akan segera menyusul dia.
Sampai Andi meninggal gara-gara ini.
Mama akan segera menyusul dia.
Dan kamu akan jadi satu-satunya anggota keluarga ini yang masih ada di muka bumi.

Aku
itu yang kamu mau

Padahal seharusnya sekarang aku udah pergi jauh dari sini.
Tapi kenapa sekarang jadi begini?
Aku makin terperangkap oleh keadaan.
Aku antar ya.
Kita temen kan?
Masa teman mau ngantar temannya pulang nggak boleh?
Mas Arman mau ikut lomba ini?
Itu temenku yang nyuruh aku ikut audisi.
Ya cuman gak mungkin lah aku ikut.
Gak bakal menang.
Kenapa? Dicoba aja dulu, Mas.
Siapa tahu rezeki ada di situ kan.
Mas Arman mampu di sini.
Karena kamu temanku.
Tapi jurinya kan nggak mungkin.
Udah pasti aku ikut gak bakal lolos.
Mas Arman. Mas Arman.
bagus dari mana
Aku mau lihat Mas Arman jadi pemenang.
Ya, jadi aku mau temenin.
Kita kan temenan.
Jadi harus saling support satu sama lain.
Kenapa sih nasib gue harus kayak
Apa gue gak pantas buat bahagia?
Seumur hidup gue.
Gue harus terus mengalah.
Kenapa gue gak bisa mendapatin satu aja keinginan gue?
Sekali ini aja gue ingin mendapatkan Riri.
Ke mana nih Aris?
Dari tadi ditungguin buat syuting belum datang-datang juga.
Mana shoot buat 2 episode lagi.
Aduh, coba kamu telepon Haris.
Sudah saya telepon berkali-kali, Bu, nggak aktif.
Haris susah dihubungi, Bu.
Aduh, Haris kenapa ya?
Kemarin ada perempuan maki-maki dia.
Sekarang dia nggak datang lagi.
Aduh, aku bisa makin diteken nih sama si bos.
Aku gak percaya kalau kamu udah pulang.
Kamu gak usah sedih lagi. Aku kan udah ada di sini.

Bahagia.
jangan sedih lagi ya
Empat.
Dari tadi kamu.
Posisinya kayak gini nggak bergerak-bergerak sedikit pun.
Ya Allah, Ri, kamu baik banget sih.
Aku tidurnya nyenyak banget.
Aku pasti nyaman.
Kamu tuh belum sembuh total kok jalan-jalan.
Lagian kan kalau ada kamu itu.
Aku pasti sembuh.
Bentar. Di, Mama udah bikinin kamu.
Ke mana sih Andi?
Pasti perempuan itu yang ajak dia jalan.
Gak ngerti apa?
Kalau Andi itu nggak boleh kecapean.
Atau jangan-jangan sengaja.
Supaya penyakitnya Andika.
Sekarang aku tahu rasanya dipisahin kayak gimana.
Gak enak banget rasanya.
Rasanya tuh kayak tersiksa hidupnya.
Mulai sekarang aku gak mau dipisahin sama kamu, Ri.
Kenapa sih kamu diem aja?
Harusnya kamu bahagia dong.
Kalau kita sekarang tuh udah gak dipisahin lagi.
Aku bahagia kok.
aku bahagia kum